Purnomo. Emang di HP lu ada foto cewek cakep ya?
Mace, mace. Mana ada nona manis mau kasih foto ke dia.
Pak Mumun ngapa ketawa?
Min. Kang Dedi.
Rapi amat, mau kondangan?
Nggak beli bubur dulu?
Kan mau ke kondangan.
Iya, di sana kan nggak ketemu sama bubur kacang hijau.
Gak apa apa.
siapa tau aja ada bubur kacang ijo
enggak apa apa
Makanan yang lebih enak.
Maaf, Kang. Permisi.
Eh, ngapain lu di sini?
Kang Pur ngapain ke sini?
Kalau gue tanya itu jawab, jangan malah balik nanya.
Kang Pur kenapa marah-marah?
Terserah gue lah. Emang kalau gue marah lu mau apa?
Saya mau ketemu Neng Ineke.
Jawab aja lu.
Mas numpang nanya, rumah Ineke yang mana ya?
Maaf, Akang siapa dan dari mana?
Saya dari toko kue, mau ngantar kue pesanan Babe Naim untuk Ineke.
Mau nganter kue pesanan Babe Naim untuk Ineke.
Kita dengar, tadi kaget.
Oh, jadi rumahnya yang mana, Mas?
Orangnya nggak ada di rumah, Mas.
udah kalau gitu saya taruh di sini aja deh
Jangan main taruh.

yang ga mengikut urushey ini
Halo Ineke, kamu belum pulang?
Nginep rumah temen.
Ntar malam ada acara pesta ulang tahun di kafe.
Terima kasih, Mace.
Mace, sudah lama saya tidak makan.
Habis beta sibuk meeting di hotel terus macet.
Lah terus apa hubungannya?
Makanannya itu saja.
Purno. Purnomo.
Emang di HP lu.
oh ya dishonest kayak gini
Iya juga.
Hei, Pur, ngapa lu ketawa?
Pak Mumun ngapa ketawa?
Iya, ini Nurmala.
Anak-anak jo rumah gadang baa?
Oh, sadang di Jakarta kini?
Singgahlah kamari, Mak.
Nur tunggu ya, Mak ya.
Sekalian aja, Pur.
Bercanda lu garing.
Basah, lucu.
Buktinya gua sama Ubed kagak ketawa.
Itu Pok Mumun aja mau Obet yang nggak punya selera humor.
Gitu aja marah.
Saya nungguin telepon dari Ineke, Pok.
Dia punya utang sama Mas Pur?
Dia minta jemput.
Lah bukannya Ineke kerjanya.
Ini mau berangkat pagi, Pok.
Nomor yang Anda hubungi.
Nah, itu dia kasih mati HP.
Tapi kagak mau diangkat kali.
Emang gebetan Bang Pur HP-nya seberat apa sih?
Nanti sore, Mak Uwo dari Padang mau mampir ke rumah.
Mau yang mana?
Nginep gak, Bu?
Ya ibu indak tahu.
Bisa saja dia nginep.
Mau dia nginep di sini.
Jangan deh, Bu.
Bunga, jaga mulut kamu.
Aku juga tahu, Bu.
Indah usah mengeluh begitu.
Jangan main-main dulu.
Bapak indah mau.
Indak semangat begitu.
Gebetan saya dong.
Kok jadi cemberut?
Sama Tisna dulu ya.
Saya lagi ada urusan.
Urusan apaan, Pur?
Beta sudah terlambat.
Bang Pur, tolong antarkan beta.
Gue mau jemput Ineke.
Ya elah kebalik.
Ya Allah, Pur.
Taruh dulu HP-nya.